Akumulasi tarif tol logistik di 6 ruas jalan tol.
Untuk kendaraan golongan 5 yang mencapai 1,3 juta rupiah.
Untuk perjalanan Merak, Surabaya.
Sempat dinilai terlalu mahal oleh sejumlah sopir truk logistik.
Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia mengatakan
Penerapan tarif yang berlaku sejak 21 Januari.
Berpengaruh signifikan terhadap pengeluaran perusahaan truk.
Kalau tol ini kan uang pemerintah, uang swasta.
Nah, kalau uang swasta mesti ada return, harus bayar gitu ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.